Pak, mungkin langsung diparkir aja mobilnya.
Saya langsung ke parkiran ya.
Aku ngajar dulu ya.
Semangat ngajarnya ya.
Iya, itu apa sih?
Masa kamu gak tahu sih, Mas?
Ini artinya I love you.
Aku udah kayak gini loh, Mas.
Kok gitu sih, Mas?
Kaku banget sih.
Ya udah gak apa-apa.
Nanti belajar ya.
Nanti saya belajar ya.
Udah ngajar sana nanti telat.
Ya udah mas, aku masuk dulu ya.
nanti saya belajar ya

Itu hewan kurban yang saya pesan.
Sebentar lagi sampai rumah.
Tolong kamu nanti yang terima ya.
Alhamdulillah, makasih ya, Mas.
Kamu kalau mau ke halaman pelan-pelan.
Jangan lari-lari ya.
Udah kalau gitu. Sampai ketemu.
Saya permisi, Pak.
Kalau gitu saya permisi juga, Pak.
Apa, Mas? Hah? Aku nggak denger.

Ya. Iya. Ayo, ayo pelan-pelan, pelan-pelan sayang. Eh, tunggu.
Ah.
Nah, nanti kita.
Ya. Oke.
Masuk dulu deh. Gue mau angkat telepon dari Mas.
Oh yaudah. Masuk dulu ya, sayang ya. Ayo.
Saya mau bilang ke kamu.
Kalau hari ini saya harus berangkat ke Samarinda ya.
Hmm? Ke Samarinda ngapain?
Tadi saya udah coba hubungin nomor Sodikin.
Tapi sama-sama nggak aktif.
Makanya saya mau ketemu langsung sama dia.
Emang apa yang kamu cari, Mas?
Tadi pagi saya sama Randy pergi ke klaster Nirwana.
Saya bicara dengan salah satu satpam namanya Ijal.
Si Ijal itu bilang katanya Ijal pernah foto Sodikin.
Ada latar belakang mobil berwarna merah di hari pembunuhan Roy.
Makanya saya mau tanya langsung ke Sodikin soal itu.
Dan saya juga mau mastiin kalau foto itu masih ada.
Semoga aja masih ada.
Kamu jauh-jauh, Mas, ke sana buat cari bukti.
Kan kita udah ada bukti.
dia bisa menangkapnya
Cukup.
Ya kenapa kita nggak kasih unjuk aja video itu ke Elsa?
Daripada kamu harus jauh-jauh ke sana.
Din, dengerin saya.
Kalau kita langsung tunjukin video itu ke Elsa.
Elsa pasti udah membuat cara untuk berkelit.
Sama seperti Elsa menyiapkan Ricky untuk berbohong sama kita waktu itu.
Dia tuh licik, Nin.
Jadi saya harus benar-benar mendapatkan bukti kalau Elsa itu beneran datang ke rumah kamu.
Di hari pembunuhan Roy.
Supaya Elsa tidak bisa berkelit lagi, Nin.
Kamu akan menjadi papa dari anak-anak kita.
Nanti malam saya udah sampai Jakarta lagi.
Ya udah, safe flight ya, Mas.
Kabarin aku terus ya.
Iya, saya pasti akan kabarin kamu terus.
Berarti kita LDM dong.
Berapa jam kemudian.
Aku udah kangen tau.
Apa itu LDM?
Kamu gak tau LDM, Mas?
Jadi ya ada hubungan jarak jauh dalam sebuah pernikahan.
Jadi aku udah kangen deh mas sama kamu, Mas.
Ya Allah, apaan sih kamu, Din?
Yaudah saya langsung jalan ya.
Takut telat nih.
Iya mas, yaudah kamu safe flight ya.
Jangan lari-lari, jangan lompat-lompat.
Ih, bukannya dibales.
Kan aku udah ngomong I love you.
Saya takut ketinggalan pesawat nih.
Oh, kamu gak mau bales.
Yaudah aku ke sana ya.
nah gitu dong
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ya.
Kamu kenapa senyum-senyum?
Ada yang salah?